Kita beralih ke informasi lainnya, 100 hari setelah tragedi penyiraman air keras ke penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Insan KPK menggelar aksi dan juga doa bersama di Gedung Merah Putih.
Pimpinan dan karyawan KPK menginginkan agar keadilan ditegakkan dalam kasus yang menimpa Novel.
Kamis sore, lobi utama Gedung Merah Putih KPK dipenuhi seluruh insan KPK.
Mereka menggelar aksi dan doa bersama.
KPK berkomitmen untuk mengawal penuntasan kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Novel kini masih mendapatkan perawatan intensif di Singapura.
Kondisi mata kanannya telah mengalami peningkatan yang cukup signifikan, tapi tidak demikian dengan mata kirinya.
Rencananya Novel akan menjalani operasi besar untuk memulihkan kondisi mata kirinya.
Istri Novel, Rina Emilda, menyampaikan harapan agar penegak hukum segera menjalankan apa yang diamanatkan.
Langsung oleh Presiden Joko Widodo, yaitu mengungkap pelaku dan aktor intelektual tindakan kriminal ini.
Mengucapkan terima kasih kepada Presiden Bapak Jokowi, kepada seluruh pimpinan KPK yang sudah membantu membiayai pengobatan selama 100 hari ini.
Terima kasih disampaikan kepada seluruh rakyat Indonesia yang selalu mengirimkan doa kepada kami.
Kepada suami saya untuk kesembuhan kedua matanya.
Yang kedua, ingin mengingatkan bahwa ada perintah Presiden yang belum dilaksanakan untuk mengungkap tuntas pelaku penyerangan suami saya, Novel Baswedan.
Yang ketiga, meminta Presiden mendukung memberikan perhatian dengan mendesak pihak-pihak yang bertugas.
Untuk mengungkap, melakukan tugas dengan sebaik-baiknya untuk mengungkap pelakunya sebagaimana mestinya.
Ketua KPK Agus Raharjo menyampaikan bahwa kepolisian akan berangkat ke Singapura untuk melakukan pemeriksaan kepada penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Agus menambahkan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian meminta agar KPK membentuk tim internal untuk membantu pengusutan kasus penyiraman air keras yang menimpa Novel.
Permintaan Kapolri itu pun saat ini tengah dipikirkan oleh internal.
KPK. Sebenarnya Pak Tito minta itu dan kita lagi membicarakannya di dalam.
Apakah kemudian tim itu apa kemudian memberikan tambahan informasi, tambahan data itu cukup di luar aja atau masuk dalam tim, itu yang belum kita putuskan. Artinya Kapolri.
Kamis kemarin genap 100 hari kasus penyiraman air keras terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Polisi telah memiliki tiga sketsa terduga wajah pelaku penyiraman.
Namun hingga saat ini Polri belum bisa menemukan siapa pelaku penyerangan tersebut.
Kadiv Humas Polri mengatakan tiga sketsa wajah terduga penyiraman Novel telah dibuat dan diserahkan ke penyidik Polda Metro Jaya dan juga pihak KPK.
Namun wajah yang dibuat berdasarkan kumpulan keterangan saksi belum berhasil mengungkap siapa pelaku penyiraman.
Penyidik hingga saat ini masih memperbaiki tiga sketsa tersebut.